Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG.
Memperkirakan potensi terjadi longsoran di Gunung Anak Krakatau.
Di Selat Sunda sudah kecil.
Berdasarkan laporan visual tanggal 28 Desember 2018.
Sisa volume tubuh Gunung Anak Krakatau.
Hanya sekitar 40 hingga 70 juta meter kubik.
Sekretaris Badan Geologi Kementerian ESDM
Mengatakan terjadi pola perubahan letusan Gunung Anak Krakatau.
Pada 27 Desember pukul 11 malam.
Dari tipe Strombolian menjadi tipe Suriesan.
Yang diakibatkan berkurangnya tinggi gunung.
Dari 338 meter menjadi 110 meter di atas permukaan air laut.
Keadaan ini membuat letusan bersifat impulsif atau embusan.
Taunya hilang. Enggak, sebenarnya ada sisa hanya di bawah background. Sehingga kalau di foto itu sudah jauh.
Letusan Surtseyan itu ada kira-kira di perbatasan.
Antara lerengnya Anak Krakatau yang baru dengan permukaan laut.
Jadi magma menyentuh air laut dan kemudian menjadikan itu letusan Surtseyan.
Jadi kalau kemarin kita lihat letusannya itu vertikal.
Merah menyala, ada yang viral.
Gambar juga itu merah, semua tubuhnya merah, itu strombolian.
Tapi sekarang itu.
Karena magma menyentuh ke air.
Maka tiba-tiba dia meledak.
Maka disebut juga sebagai secondary explosion.